Iya nih, Cil.
Cil, lo tenang aja, Cil. Gue sama Bari pasti bakal bantuin lo kok.
Eh, Cil, lu udah liat Facebook belum?
Hah? Facebook juga?
Cil, yang komen sampai ribu.
Maafin saya, Mas. Tadi ada anak kecil nyebrang, makanya saya rem mendadak.
Lagian ngapain sih pada ngejar mobil saya?
Oh, kirain tadi saya nyerempet.
Kak, udah sono.
Mobil lu juga nggak ada yang penyok.
Ya udah, saya tinggal.
Udah ya. Gua mau main PS lagi nih.
Kemeja sama celananya kan belum.

Kalau si Acil udah tenang, baru dah kita adain tuh resepsi di luar angkasa.
Nih, pakai kembang.

Gak jadi, Pi. Nanti Mami itu bisa dituduh penyebar berita hoax. Kalau si Acil kabur nih, Mi, Warno tuh jadi.
Kalau sampai kagak jadi resepsi Warno sama Acil.
Halim bisa marah nih.
Apa urusannya sama Babahlin?
Kan ada Pak Komar, Babah Lim, Chen Long, Jet Li, Jackie Chan, Sammo Hung.
Kita undang semua Mi.
Ini juga.
Saya mau komplain.
Jas saya rusak.
Itu bajunya dipakai lari-lari sama pengantinnya.
Memangnya rusak beneran?
Ya enggak sih, Bu.
Kalau nggak rusak ngapain komplain?
Nah, ini nih, Pi.
Ini tanda-tandanya bakalan kacau.
Makanya Papi temuin Pak Komar, suruh paksa Acil supaya datang di resepsi ya.
Papi kan harus ke kantor dulu.
Kalau ke kantor ngapain ada waduh?
Ibu teh kenapa ngelamun? Tadi sore Ona baru diomelin.
Siti Rodiah namanya.
Mona juga baru tahu.
Oh gitu ya?
Jadi ibu teh.
Telepon ibu mama seleb.
Dia kan tetap kagak mau ikut resepsi.
Ibu teh kalau gitu-gitu teh.
Ngomong dulu sama bapak tuh.
Kan Bapak sibuk latihan motor.
Semalam si Acil udah ngomong sama Ona.
Kalau dia bakalan.
Kabur kalau tetap dipaksa.
Kalau ada urusan sama Pak Tohari teh.
Bilang dulu sama bapak.
Kan barusan Ona udah bilang.
Bapak sibuk mulu latihan motor.
Latihan terus, latihan terus.
Pokoknya semua urusan sama Pak Tohari.
Harus lewat bapak.
Telepon dari Pak Tohari.
Iyanya banyak.
Ih.
Ibu mah meni perhitungan.
Gini amat nih, Ben.
Nggak usah ngebahas itu.
Mending sekarang kita ngebahas.
Gimana caranya nyelamatin Acil.
Dari resepsi besar-besaran yang diadain Mama Seleb.
Ya gimana caranya?
Mau nyulik Acil lagi?
Pilih yang lain.
Ntar tengah jalan dia minta pulang lagi kayak kemarin.

punya twitter juga
Resepsi cetar membahana badai abad ini.
Jadi trending nih di Twitter.

Apa kita share Acil aja?
Share aja biar Acil tahu kalau kita perhatian sama dia.
Sekalian ngasih pesan.
Kalau sampai resepsi itu jadi.
Aduh.
Aduh, kenapa beginian sih yang trending?
Cil, lo tenang aja, Cil. Gue sama Bari pasti bakal bantuin lo kok.
Lu udah liat Facebook belum?
Hah? Facebook juga?
Cil, yang komen sampai ribuan.
Terus gimana dong ini?
Ya gimana, itu takdir lu.
Kalau udah kesebar di internet.
Sampai anak cucu lu juga pasti tahu.
Gimana sih, Bar?
Bukan yang ngasih solusi malah nakut-nakutin lu.
Lah kan gue jujur.
Bukan gara-gara lu tuh.
Ya apalagi yang mau dilihat?
Acil cuma punya satu pilihan.
Jangan ikut resepsinya itu.
Iya juga sih.
Kita berdoa aja deh.
Semoga Acil berani nolak.
Sepi juga ya ngomong akur cuma berdua.
Apa perlu ajakin bokap lu?
Meni gaya ngobrol di kafe.
Atau di rumah saya aja.
Edah, Pak Komar.
Kalau kita ngobrolnya di sini.
Kalau ngobrol di rumah.
Ntar kita minum minyak rem lagi.
Baru ngobrol dikit.
Jadi begini, Pak Komar.
Itu erat kaitannya.
Kan yang kita undang tuh bukan cuma keluarga sama kerabat.
Tapi juga pejabat-pejabat.
Waduh, Pak Tohari.
Acil gak mau.
Saya juga udah tahu dari bini saya.
Jadi begini, Pak Komar.
Saya kan udah bantu Pak Komar.
Lunasi utang janji dengan menikahkan anak saya Suwarno.
Ama Acil anak Pak Komar.
Terima kasih, Pak Tohari.
Nah, sekarang gantian dah.
Pak Komar bantuin saya.
Nah.
Paksa.
Bukan dipaksa atuh.
Lah iya emang harus dibujuk.
Sampai Acil terpaksa.
Ayolah, Pak Komar.
Saya percaya dah sama Pak Komar mah.
Pasti bisa dah.
Lah, jangan dicoba.
Masa buat anak dicoba.